Selain isu kesejahteraan dan persoalan ekonomi lainnya, janji anti korupsi atau pemberantasan korupsi biasanya.
Jadi bumbu penyedap yang selalu disertakan dalam setiap janji manis kampanye.
Semua politisi, calon anggota parlemen, calon kepala daerah sampai kandidat pemimpin negeri.
Selalu berjanji tidak akan korupsi dan tidak akan membiarkan korupsi terjadi di bawah kepemimpinan mereka.
Namun faktanya hampir setiap minggu ini, setiap minggu sekali KPK selalu menyajikan pertunjukan catwalk ala fashion show.
Nah, tapi nggak apa-apa lah, namanya juga masa kampanye ya.
Jadi saat inilah waktunya untuk membuat janji para politisi, para kandidat calon presiden, calon wakil presiden, dan juga jurubicaranya.
Memperingati Hari Anti Korupsi tahun ini.
Kami akan menguji komitmen, rekam jejak, dan program para kandidat presiden dalam isu pemberantasan korupsi.
Dalam Kupas Gagasan.
Saya akan undang narasumber saya pada malam hari ini.
Yang pertama ada jurubicara tim kampanye Jokowi Maruf Amin, ada Samara Amani.
Iya, harusnya ada fanfare tapi nggak ada. Tapi nggak apa-apa.
Ini ada Donald, nanti kita kenalkan Donald.
Silakan duduk Samara, bebas pilih kursi kanan atau kiri.
Kemudian tadi kita sudah memperkenalkan jurubicara dari tim kampanye Jokowi Maruf.
Bagaimana dengan jurubicara?
bagaimana dengan jurubicara
Badan Pemenangan Prabowo Sandiaga Uno, ada Andre Rosiade.
Nah, silakan Bang Andre.
Nah, akhirnya keluar juga di lagu-lagunya ya.
pembangunan jatah dua dari lagu ini
Ya, lagunya masih samar-samar, nggak apa-apa.
Dan untuk membantu saya memberi perspektif dan tentunya menguji program dan janji kedua kandidat.
Saya sudah ditemani oleh orang di sebelah saya yang agak gondrong jenggotnya.
Ada peneliti ICW Dona Faris.
Bung Donald, thank you sudah datang.
Kita akan bicara.
Mengenai pemberantasan korupsi.
Sengaja kita pisahkan.
Karena ini kita menganggap ini belum terjamah arus virus politik.
Beliau sebelah sudah, yang kedua-duanya sebelah.
Sudah menjadi jurubicara dari kandidat presiden.
Politisi dua-duanya, calon anggota DPR.
Satu Jakarta, satu Sumatera Barat ya.
Gak apa-apa promosi sedikit.
Tapi kita bicara pemberantasan korupsi ini, Bung Donald.
Kalau kita pengen lihat sebelum kita akan tanya.
Sebenarnya bagaimana sih para kandidat calon presiden.
Baik Pak Jokowi.
Ataupun Pak Prabowo ini memandang isu pemberantasan korupsi.
Saya mau minta highlight dari Anda.
Kalau bicara mengenai isu korupsi.
Bagaimana panorama isu korupsi di Indonesia?
Terutama yang melibatkan kewenangan dari pemerintah, presiden, dan juga negara sebenarnya.
Pertama, kita bersyukur topik ini menjadi menarik.
Kita terlepas dari bayang-bayang perdebatan.
Yang rame beberapa belakangan.
Menghiasi perdebatan dan ruang-ruang publik berkaitan dengan tema-tema.
Anti korupsi dan seterusnya.
Jadi menurut saya itu adalah sesuatu yang positif.
Dan sekarang kalau kita lihat memang sekalipun minim.
Tapi memang masing masing kandidat ini kalau kita dilacak.
Tiap-tiap mereka itu punya janji dan visi misi anti korupsi masing masing mereka.
Nah, tentu membedakan Pak Jokowi sebagai incumbent.
Kita harus bisa melihat dari dimensi apa yang sudah dia lakukan.
Dan kemudian apa yang akan dia janjikan ke depan.
Kalau orang berjanji tentu harus ditanya dulu apa yang sudah dilakukan.
Sebelum membuat janji-janji baru.
Sebelum membuat komitmen baru.
Maka pekerjaan lama tentu harus direview dulu.
Agak kontras dengan Pak Prabowo.
Prabowo cenderung sebagai penantang.
Tidak punya kendala psikologis dan politis.
Dia akan bebas untuk berfantasi dan menjanjikan apa pun.
Nanti kita akan dengar dari Bang Andre apa janji dari tim Pak Prabowo.
Itu kecenderungan seorang penantang karena tidak ada bahan yang akan direview dan dievaluasi.
Persoalan masa

Sekarang yang cukup hangat juga.
Bagaimana kasus yang terjadi di zaman Soeharto.
Yang dikaitkan kemudian dengan Pak Prabowo.
Karena memang tidak bisa dilepaskan faktor sejarah dulu.
Beliau adalah menantu dari Presiden Soeharto.
Dan Presiden Soeharto kita tahu punya beban persoalan korupsi masa lalu.
Yang tidak tuntas.
Dan kemudian ada jalur perdata.
Gugatan perdata dalam kasus Persemar.
Jadi kalau kita lihat sebenarnya persoalan kandidat ini.
Secara normatif masing masing kandidat seperti yang disampaikan di awal tadi.
Pasti punya imajinasi dan fantasi mereka bicara anti korupsi.
Tapi membedakan.
Itu jadi jualan yang pasti dibumbui mengenai.
Anti korupsi, politisi bersih.
Sebab dalam seluruh survei apa pun.
Isu anti korupsi selalu menjadi poin teratas harapan masyarakat.
Berkaitan dengan sektor yang harus dibenahi.
Kita kalau tidak salah ICW dan Lembaga Survei Indonesia.
Bagaimana persepsi publik terkait dengan isu isu korupsi.
Kita akan bedah juga.
Supaya ada bahan contekan buat Samara dan Bang Andre.
Bagaimana sih melihat masyarakat memandang isu korupsi?
Kita akan bahasnya.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.

Sebelum kita mendengarkan apa namanya.
Apa yang menjadi visi, program, dan komitmen para kandidat.
Saya mau ke Bang Donald dulu.
Tadi Bang Donald mengatakan bahwa.
Sebenarnya masyarakat punya persepsinya sendiri.
Terkait dengan isu anti korupsi.
Terutama mendekati pemilu ini.
Kita buka yuk.
Beberapa survei yang dilakukan oleh ICW.
Dan juga Lembaga Survei Indonesia.
Di belakang kita Bung Donald.
Apa yang bisa Anda jelaskan ini terkait dengan ini?
Yang menarik sebenarnya ada poin.
Saya tidak tahu apakah akan disampaikan juga di slide selanjutnya.
Soal masyarakat yang semakin permisif.
Dan mentolerir praktik suap dan gratifikasi. Nah, itu.
Itu menarik juga tuh ya. Oke.
Kita akan bahas dulu.
Kemudian baru ada highlight secara makro.
Boleh lihat next slide-nya?
Jadi ini pandangan masyarakat.
Masih kurang dari setengah.
Masih kurang dari setengah.
Ini menurut Anda angkanya getting better atau getting worse sebenarnya?
Kalau diambil dan ditarik ke data lain.
Data kuantitatif lain.
Itu menunjukkan masyarakat semakin toleran.
Dan permisif dengan korupsi.
Tahun yang lalu survei.
Kami juga melakukan dengan LSI.
Dan mentolerir praktek suap dan gratifikasi.
Angkanya naik, cukup mengagetkan.
Di tahun ini.
Artinya ada persoalan dari sisi masyarakat.
Sisi elit dan sisi masyarakat.
Jadi bagi masyarakat suap dan gratifikasi itu tidak masalah lah.
Artinya ada persoalan di sini, Mas Budi.
Kita tahu bahwa salah satu jargon dari pemerintahan Pak Jokowi adalah.
Dan anggarannya tidak kecil loh.
dua ribu lima belas anggaranya satu ratus empat puluh sembilan miliar
Pertanyaannya, apa resultan dan output dari revolusi mental?
Kalau masyarakat justru semakin toleran.
Terhadap praktek suap.
Justru masyarakatnya semakin toleran ya.
Kalau kita lihat juga tingkat korupsi juga persepsinya meningkat ya Bang Donald ya.
Ini diambil dari karena memang cara pandang masyarakat.
Kalau dulu kan memang tidak ada penegakan hukum.
Khususnya di zaman Orde Baru.
Sekarang sebenarnya ini turut mempengaruhi persepsi masyarakat.
Karena operasi tangkap tangan.
Tahun ini saja ada 28 kasus operasi tangkap tangan.
Dua kasus di antaranya melibatkan kepala daerah.
Jadi ada persepsi bahwa ini cara tergantung cara pandangnya.
Kalau cara pandangnya berarti penegakan hukum bisa bekerja.
Ada KPK yang memberikan insentif terkait dengan penegakan hukum.
Dan itu artinya proses penegakan hukum berjalan.
Proses upaya pencegahan KPK juga terus dilakukan.
Tapi yang menjadi agak luas gapnya ketika ditanya bagaimana kinerja pemerintah.
Di dalam kaitan dengan kerja kerja pemberantasan korupsi.
Karena masih banyak PR-PR pemberantasan korupsi di sektor pemerintah.
Yang belum tuntas.
Kita ada persoalan bagaimana penuntasan kasus Novel Baswedan.
Upaya revisi KPK yang dilakukan di 2015 yang lalu.
Dan didorong oleh partai berkuasa.
Ada pansus hak angket yang juga diinisiasi oleh partai berkuasa.
Tentu ini menjadi poin-poin yang mendegradasi penilaian kerja masyarakat.
Terkait dengan pemerintah dalam aspek pemberantasan.
Kalau kita lihat data ini apa, Bung Donald? Sebelum nanti kita akan kedua kandidat ini.
Oke, di tahun 2008 artinya tren persepsi masyarakat tingkat korupsi ini menurun.
Apa, sorry, di skor 52 meningkat.
Tetapi yang menarik kan melihat tidak mengalami perubahan.
Artinya masyarakat banyak yang menilai bahwa tidak terjadi perubahan di tahun sebelumnya.
Dengan tahun sekarang berkaitan dengan kerja-kerja pemberantasan korupsi.
Baik, sekarang waktunya kita akan tanya kepada dua kandidat.
Ini ada jurubicaranya Jokowi Maruf Amin dan jurubicaranya Prabowo Sandi.
Tenang saja, bukan cuma saya yang akan bertanya, Donald juga akan menguji.
Anda semua. Tapi kalau kita bicara dari pasangan nomor urut 01 dulu.
Jokowi Maruf Amin sendiri.
Bagaimana sebenarnya Jokowi Maruf Amin sendiri punya program, visi, dan komitmen dalam pemberantasan korupsi?
Ya, saya kira komitmen Pak Jokowi terhadap pemberantasan korupsi sangat jelas ya.
Misalnya kita bisa lihat baru-baru ini pada saat Hari Anti Korupsi Sedunia, peringatan yang diadakan oleh KPK.
Pak Jokowi menegaskan bahwa akan ada perjanjian dengan Swiss untuk mengejar tindak-tindak pencucian uang.
Aset-aset atau uang-uang yang dilarikan oleh para pelaku di Indonesia ke Swiss sana.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua juga kita bisa lihat Pak Jokowi punya inisiatif untuk memperkuat KPK atau menjadikan KPK sebagai koordinator dalam Perpres Strategi Pencegahan Anti Korupsi.
Yang artinya selama ini salah satu yang sering luput adalah kolaborasi antara KPK dengan kepolisian dan kejaksaan.
Nah, di sini Pak Jokowi menempatkan KPK sebagai koordinator untuk mengkoordinasikan penegak-penegak hukum di bawah presiden.
Agar tidak ada lagi cekcok antara KPK dengan penegak-penegak hukum lainnya.
Harus ada aspek kolaboratif di sini. Itu yang
Jadi antar penegak hukum.
ya itu penting untuk dijaga kolaborasinya
Artinya pencegahan korupsi tidak boleh hanya selalu dibebankan kepada KPK.
Tapi pencegahan juga penindakan korupsi juga harus dibebankan kepada penegak hukum di bawah presiden, yaitu kejaksaan dan kepolisian.
Dan itu yang Pak Jokowi lakukan dengan menjadikan KPK sebagai koordinator.
Dan yang ketiga juga yang sekarang sedang digodok oleh Pak Jokowi adalah PP yang menurut saya sangat penting.
Dan mungkin ini akan terjadi dalam beberapa bulan ke depan atau mungkin di periode kedua Pak Jokowi adalah PP soal e-budgeting, misalnya e-planning.
Yang menurut saya sangat penting mengenai transparansi penganggaran.
Kita tahu di Jakarta dan beberapa daerah lainnya e-budgeting sudah betul-betul menjadi motor untuk transformasi penganggaran.
Dan memudahkan kita untuk melihat indikasi-indikasi korupsi.
Ini yang Pak Jokowi inginkan untuk diterapkan secara nasional, dan sempat beliau katakan juga bahwa jika ada monitoring pencegahan.
Atau sistem penganggaran yang sangat baik. Kita lihat di mana bagusnya dan kemudian kita replikasi untuk di daerah-daerah lain.
Itu di tahun keempat PP baru akan dibuat?
Samara, atau sudah dibuat sebenarnya?
Saya pikir PP itu sudah dibuat, mungkin akan segera disahkan.
Oke, itu kemudian itu kurang lebih ya bagaimana komitmen dan.
Juga yang nggak kalah penting dalam visi misi Pak Jokowi ya untuk periode kedua ini.
Pak Jokowi katakan bahwa beliau ingin mengurangi transaksi cash ya, artinya ingin Indonesia menjadi cashless society.
Dan itu akan membantu sekali untuk KPK dan juga PPATK untuk melacak transaksi-transaksi pencucian uang atau transaksi-transaksi korupsi.
Oke, bagaimana dengan Prabowo Sandiaga? Apakah lebih sophisticated atau justru malah sama saja dengan Presiden Jokowi?
Iya, kita sih nggak mau bernarasi yang disampaikan Samara.
Ini kan hampir sama dengan 2014 ya, janji-janji Pak Jokowi 2014 di copy paste lagi di 2019 ini.
Yang pasti ya, komitmen itu harus dilaksanakan.
Prabowo Sandi ya, satu hal yang pasti beda kita dengan Pak Jokowi ya. 100 hari pertama Prabowo Sandi kita akan bentuk yang namanya TGPF kasus Novel Baswedan.
Itu ada hubungannya dengan pemberantasan korupsi juga, Bung Andre?
Pemberantasan korupsi itu Anda harus memberikan jaminan kepastian hukum.
Kepada penyidik KPK. Bagaimana Anda bilang, saya akan mendukung KPK, saya akan membackup KPK.
Membentuk TGPF kasus Novel Baswedan 600 hari lebih, bro.
Pak Jokowi sampai sekarang saya nggak tahu apakah tidak punya niat atau tidak bernyali membentuk TGPF.
Tapi yang saya ingin pastikan, Prabowo Subianto punya keinginan untuk TGPF kasus Novel Baswedan dalam
Sari dan Prabowo Subianto punya nyali untuk membackup KPK, membongkar siapa otak dan pelaku penyiraman air keras kepada Novel Baswedan.
Itu beda Pak Prabowo dan Pak Jokowi. Nyali itu penting dalam memimpin Republik Indonesia, apalagi dalam pemberantasan korupsi.
Jangan supaya jangan kita bernarasi saya dukung, saya dukung. Tapi yang faktanya Pak, partai-partai pendukungnya mendorong undang-undang revisi undang-undang KPK.
Partai-partai pendukung Pak Jokowi sekarang.
Kemarin pansus pelemahan KPK, ya, itu partai-partai pendukung Pak Jokowi juga. Bahkan revisi KUHP mendorong sekarang partai-partai pendukung Pak Jokowi juga.
Jadi tolong, mari kita bicara jujur sama rakyat. Kita tidak usah bernarasi dan berwacana. Beri fakta.
Partai Gerindra bisa dicatat sama Donald Farid. Partai Gerindra yang dipimpin oleh Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto, alhamdulillah sampai sekarang.
Satu-satunya partai di DPR RI yang tidak ada anggota DPR.
RI ditangkap tangan oleh KPK. Gerindra dan Prabowo memberikan bukti bagaimana menjaga anggota DPR RI-nya jauh dari perilaku koruptif. Itu penting.
Baik, selain tadi Anda katakan sebelum nanti Samara akan menanggapi, apakah ada hal yang lain? Misalnya tadi Samara mengatakan ada sistem yang dibangun, ada monitoring, ada cashless society, ada hal-hal yang bisa dijual selain menjual Novel Baswedan, TGPF?
Semuanya itu ada. Di program, visi misi, program kerja semua ada. Tapi yang paling penting ya.
Bagaimana kita mendorong KPK besok? Selain penindakan yang baik dan luar biasa ini, kita akan mendorong bagaimana Deputi Pencegahan KPK akan bekerja sama aktif dengan pemerintah.
Kita akan minta Deputi Pencegahan memberikan ya masukan kepada pemerintah agar menutup celah-celah peluang korupsi baik dalam tender pengadaan, purchasing maupun mengambil program kebijakan-kebijakan pemerintah. Ini penting.
Ini kita ingin berdayakan. Satu lagi, Budi, yang pentingnya. Pak Prabowo dan Bang Sandi melihat bahwa memang kondisi salah satu yang memancing orang korupsi itu karena gaji ASN kecil, PNS kecil, kepala daerah kecil. Ya.
Makanya Pak Prabowo dan Bang Sandi menginginkan gaji PNS, ya, gaji Polri, TNI, guru, semuanya yang berhubungan negara ini akan ditingkatkan.
Sehingga ke depan mereka akan jauh dari goda.
Kalau program, melakukan program ini semua ada di kita.
Oke, dan hampir sama, kurang lebih hampir sama ya. Tapi saya akan kasih kesempatan sebelum Donald akan bertanya kepada Bapak Ibu berdua. Samara ada tanggapan?
Ya, saya pikir begini ya, kalau kita bicara soal tadi Bang Andre katakan, kita tahu bahwa Gerindra adalah partai politik, salah satu partai politik yang paling banyak dalam daftar calegnya mengusulkan mantan napi koruptor.
Bahkan Gerindra, kalau misalnya memang dikatakan Pak Prabowo punya komitmen tegas terhadap
Persoalan korupsi, kenapa sampai sekarang perdebatan soal calon wakil gubernur DKI Jakarta yang akhirnya dianggap bahwa Gerindra mengusulkan Muhammad Taufik yang juga mantan narapidana korupsi menjadi perdebatan gitu loh.
Kok nggak tegas saja, kenapa nggak ditolak? Kok nggak bisa?
Ini penting.
Sebentar abis ini Bang.
Ada kesempatan setelah ini Bung Andre, setelah ini Bung Andre, habis.
Kenapa? Kenapa kok nggak tegas saja kemudian ditolak bahwa ini mantan narapidana korupsi dan bahkan mencoret nama-nama yang ada dalam daftar caleg tersebut? Itu yang pertama.
Yang kedua juga kalau misalnya dikatakan ini jangan sampai kita mengatakan hanya setengah-tengah, setengah ya. Jadi jangan sampai kebenarannya setengah-setengah nih Bang Andre.
Boleh dikatakan DPR RI tidak ada, tapi kita tahu di DPRD DKI Jakarta dalam kasus reklamasi, Muhammad Sanusi adalah anggota DPR dari Gerindra dan beliau ditangkap tangan oleh KPK karena terlibat dalam kasus reklamasi.
Jadi ini masih menjadi perdebatan, masih menjadi pertanyaan besar bagi kita. Kalau belum berkuasa saja sudah jelas seperti itu, bagaimana nanti ketika berkuasa?
Baik, Bung Andre, sebelum nanti ke Bung Donald.
Pertama ya, saya ingin menyampaikan.
Soal wakil gubernur DKI.
Ya, itu sudah selesai bahwa kami Partai Gerindra dan Pak Prabowo berkomitmen itu jatahnya PKS sebagai partai yang bersama-sama Gerindra mendukung pasangan Anies dan Sandi.
Jadi mubazir kalau Samara mau menggoreng itu lagi.
Yang kedua Sam, kadang Samara seperti melihat gajah di apa namanya semut di seberang lautan kelihatan.
Tapi gajah di pelupuk mata tidak kelihatan.
Samara tahu PSI Partai Baru mendukung Bupati Cirebon yang ketangkap OTT.
Itu bukan kader kami.
Yang pasti PSI mendukung. Ada faktor rekamannya semua.
Satu ya, benar kan?
Ya kami gini, begini Ya udah.
Sebentar, sebentar.
Dia satu-satu. PSI mendukung Bupati Cirebon yang OTT oleh KPK.
Satu, itu fakta.
Yang kedua Sam, ya, membangun narasi anti korupsi itu dibuktikan dengan cara apa?
Bahwa kader-kader PSI benar-benar bekerja sungguh-sungguh berbakti.
dan berbakti kepada rakyat
Kita tahu Ketua Dewan Pembina PSI namanya Jeffrey Giovanni, anggota DPD RI dari Sumatera Barat, kampung saya.
Saya tanya sama Samara, berapa kali Jeffrey Govani menghadiri sidang DPD?
Baik, kita bicara kasus korupsi Bu Andre.
Boleh saya jawab ya? Sebentar.
Karena tadi Samara menyerang pribadi Gerindra.
Saya harus jawab, PSI ini sibuk mengkritik orang.
Tapi ketua Dewan Pembinanya berkontribusi nggak untuk pembangunan Sumatera Barat?
Yang bersangkutan anggota DPD RI mewakili kampung saya Sumatera Barat.
Berapa kali dia datang ke Sumatera Barat? Oke, Bung Andri, kita harus fokus di kok anti korupsi, apa program rakyat tidak mau dengar, rakyat mungkin lebih pengen dengar sebenarnya apa program korupsinya dan bagaimana rekam jejaknya. Ini penting supaya kita tahu. Oke, ini harus jawab, ini harus jawab. Ya, ini penting supaya rakyat tahu PSI itu sibuk mengkritik orang, tapi dia tidak mengerjakan kritik ke dalam diri sendiri. Ya, betul. Donald, baik. Ya, Bang, mungkin Hentikan dulu, kita akan ulas di segmen berikutnya. Nah. Donald akan membantu Anda berdua untuk oke.
Bisa menggali potensi dan juga program-programnya.

Baswedan dalam 100 hari dan membentuk tim gabungan pencari fakta. Itu menarik dan itu tawaran dari
Masyarakat sipil yang sudah lama disampaikan dan tidak ada gayung bersambut dari Presiden Jokowi.

Pernyataannya dengan pernyataan fraksi secara resmi.
Oke. Apa yang ingin Anda tanyakan, Bung Donald, kepada dua kandidat?
Dalam menjalankan peran dan fungsi sebagai pilar demokrasi.
Pertanyaannya bagaimana mewujudkan itu?
Karena kita tahu dan sulit dibantah bahwa Gerindra merupakan salah satu partai.
Yang kecenderungan patronnya menjadi sangat kuat.
Figur sentralistis Pak Prabowo itu sangat kuat sekali.
Dan itu agak mirip dengan partai-partai lain seperti PDIP termasuk bahkan.
Cenderung bergantung pada figur sentralistis.
Pertanyaannya bagaimana cara membongkar itu?
Kalau Pak Prabowo melakukan itu.
Jadi pertama ya, soal Novel Baswedan.
Tidak mungkin seorang Daniel Simanjuntak mau menjadi koordinator juru bicara Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Kalau tidak mendengar langsung komitmen dari Pak Prabowo.
Memang fraksi kami belum bicara secara di DPR.
Tapi Pak Prabowo sendiri sudah mengumumkan komitmen itu.
Mana tinggian ketua umum kami yang ketua Dewan Pembina daripada fraksi.
Bahkan di saat deklarasi tanggal 9.
Ya, kalau salah.
9 September ya.
Waktu Pak Prabowo mau besoknya mendaftar ke KPU.
Itu juga di deklarasi itu juga diumumkan oleh Ketua Umum PAN.
Bagaimana Bang Zulhas menyatakan salah satu penyebab PAN mendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Karena komitmen Pak Prabowo akan menyelesaikan 100 hari kasus Novel Baswedan.
Jadi jangan ragukan komitmen kami.
Itu satu ya.
Dan partai politik.
Partai politik ya.
Partai Gerindra adalah partai yang bertahun-tahun selalu mendapat penghargaan dari Komite KIP.
Bahwa Partai Gerindra adalah partai yang memberikan informasi terbuka kepada publik.
Ini menunjukkan Partai Gerindra selama ini terbuka terhadap informasi yang kita berikan kepada publik.
Kita sudah terbuka.
Transparan dan akuntabel.
Ini menjawab soal sistem patron itu.
Yang ketiga adalah Pak Prabowo dan Bang Sandi melihat bahwa setiap partai politik itu dengan pembiayaan partai politik yang sekarang begitu tinggi.
Caleg itu mahal untuk berkampanye.
Pemilu presiden apalagi.
Tentu harus ada terobosan baru.
Bagaimana partai politik mampu ya.
Atau dibantu oleh pemerintah.
Makanya tadi kemarin kami menyampaikan.
Bahwa kalau pemerintah serius bekerja.
Pemerintah serius memikirkan.
APBN kita bisa bertambah.
Ini saya akan menyerempet keluar sedikit.
Kita punya program tax ratio.
Bahkan India lebih cenderung keruh.
Nah, Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Akan membenahi permasalahan pajak kita.
Tax ratio bukan menaikkan pajak.
Tapi menurunkan tarif pajak.
Lalu kita memastikan reformasi kepajakan.
Dengan sistem IT yang luar biasa.
Dan kita targetkan.
Kita bisa menyamai Thailand.
Itu akan ada pemasukan negara.
Sehingga Boleh juga Anda tanggapi dulu.
Bisa dibantu oleh negara pembiayaannya.
Sehingga perilaku korupsi.
Berapa idealnya negara membantu partai politik?
Nanti kita hitung bersama-sama.
Kalau perlu BPK mau Kebutuhan Gerindra setahun berapa, Bang Andre?
Kebutuhan pemilu mahal.
Setahun running di luar konteks pemilu?
Lalu ditambah program-program.
Kita butuh miliaran lah.
Ada yang menarik sebenarnya.
Dari Pak Jokowi Maruf, Samara.
Melanjutkan reformasi sistem.
Melanjutkan berarti ada yang sudah dilakukan.
Itu kan pilihan diksi.
Apa yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi?
Dalam konteks reformasi.
Dua institusi penegak hukum kita.
Kepolisian dan kejaksaan.
Sebenarnya kalau misalnya kita bicara soal
Pak Jokowi sekarang sudah menerapkan.
Dan lain sebagainya.
Yang perlu kita seriuskan ya.
Dan memang ini menjadi perhatian serius.
Berbasis teknologi itu.
Memotong rantai-rantai suap.
kalau misalnya kita di tilang
Tapi dengan transparansi semacam itu.
Kita tidak membutuhkan lagi orang-orang yang bisa.
Beredar di jalanan dan disuap gitu.
dan yang tidak kalah penting
Tadi saya mau jawabin juga Bang Andre ya.
Soal misalnya melanjutkan sistem ya.
Mas Donald dan Bang Andre tadi bicara soal tax ratio.
Peringkatnya naik secara signifikan.
Di awal itu sekitar seratusan.
Sekarang udah di angka 70-an.
tujuh puluh tiga kalau nggak salah di tahun dua ribu delapan belas ini
Itu menunjukkan bahwa Pak Jokowi berhasil melakukan reformasi birokrasi.
Di tingkat perizinan.
Bagaimana kita melihat ini?
Dan dikaitkan dengan konteks anti korupsi.
Artinya jika ease of doing business itu semakin baik,
Terjadi debirokratisasi.
Dan simplifikasi perizinan.
Maka peluang orang juga.
Pengusaha juga untuk menyuap juga akan semakin kecil.
Karena benar kata Pak Jokowi.
Kalau misalnya izin itu sulit.
Banyak sekali regulasi-regulasi yang menyulitkan mereka.
Akhirnya mereka cenderung ingin suap untuk ambil jalan cepat.
Jadi itu bisa dilihat bagaimana Pak Jokowi mempermudah sistem.
Dan juga upaya untuk menerapkan good governance.
Berbasis teknologi untuk memotong rantai-rantai tilang seperti itu.
Sama sekali satu lagi ya Mas Budi.
Saya harus jawab karena tadi Bang Andre.
Melakukan berbagai macam tuduhan.
Yang pertama begini.
PSI pernah mendukung Bupati Cirebon.
Tapi mereka dia bukan kader PSI.
Dia kader partai politik lain.
Dan kami langsung menindak secara tegas.
Yang kedua yang perlu diketahui adalah.
PSI adalah partai politik yang bicara.
Dengan tindakan, bukan hanya sekedar bicara.
Kalau misalnya tadi Bang Andre bicara soal bagaimana komitmen PSI,
PSI melakukan rekrutmen secara terbuka.
Soal dana partai kan melakukan crowdfunding misalnya.
Laporkan semua ke KPU dengan jelas. Ketua Dewan Pembinanya gimana? Enggak bekerja untuk masyarakat Sumatera Barat apa? Jadi itu sangat jelas. Keputusan diambil oleh DPP secara jelas, secara tegas. Yang tegas juga harus, saya harus tegas untuk menghentikan dialog karena kita harus break dulu. Kita akan lanjutkan usai jeda berikut ini. Donald masih punya segudang pertanyaan untuk
Anda berdua, kami akan segera kembali. Kita lanjutkan ke Bung Donald, silakan Bung. Ya, menarik sih apa yang disampaikan.
Tadi, tapi ya tentu selalu ada gap antara janji politik.
Paling banyak itu janji politik di kepala daerah seluruhnya akan bicara kasus korupsi dan hasil.
104 orang kepala daerah terkena kasus korupsi. Jangan sembung bawa golok dong berarti ya. Jadi nanti akan kita lihat.

Andre bisa berfantasi apa yang dilakukan oleh Pak Prabowo ke depannya. Tapi yang paling berat tentu Pak Jokowi. Dia ditagih dua hal. Apa yang dia janjikan dan apa yang sudah dilakukan.
kita akan lanjutkan usaha jadwal berikutnya
Dalam kasus Munir, test of our history. Karena Novel tidak bisa disimplifikasi hanya sebagai sebuah personal, tapi dia sebagai sebuah agen negara dalam kerja-kerja pemberantasan korupsi. Kira-kira apa proposal PSI atau proposal Jokowi Ma'ruf Amin dalam menuntaskan kasus ini? Karena berbeda loh, Samara.
Kalau dulu 600 hari dulu dia menyatakan kepolisian harus menuntaskan, sekarang kalau jawaban 2 hari, 3 hari.
Terjadi perbedaan yang signifikan kira-kira, Tsamara? Saya nggak tahu. Dan itu saya pikir harus ditanyakan kepada partai bersangkutan. Tapi kalau kami di PSI punya komitmen yang jelas, dan kalau kami berada di dalam parlemen,
Kami akan dorong penyelesaian kasus tersebut. Artinya kami akan dorong dengan menyuarakan itu secara tegas bahwa penyelesaian kasus ini harus dilakukan secara cepat. Dan tentu saja reformasi kejaksaan dan kepolisian penting dari segi remunerasi dan juga pembenahan dengan lelang sesuai dengan meritokrasi. Oke, Bung Donald. Boleh tanya nggak sebentar ke Samara? Mungkin nggak PSI konferensi pers meminta presiden bentuk TGPF?
Saya pikir kita berkali-kali sudah mengatakan.
Kita sudah berkali-kali, tolong Bang Andre dicek statement kita.
Dalam misalnya kasus revisi Undang-Undang KPK.
Dalam kasus revisi KUHP.
dan bahkan terkait kasus novel novel pt basuna
Sikap PSI tegas bahwa kami berada di pihak KPK dan berada di pihak masyarakat.
Kalau tadi Pak Jokowi punya beban 4 tahun.
Dinilai kinerjanya soal pemberantasan korupsi.
Tentu di kubu Pak Prabowo punya tantangan masa lalu.
Khususnya berkaitan dengan Orde Baru.
Dalam penilaian saya, masuknya gerbong Partai Berkarya. Partai Berkarya.
Itu sebenarnya merugikan Partai Gerindra secara opini.
Ataupun Pak Prabowo secara opini.
Karena orang menarik persoalan masa lalu.
Dan itu kemudian menjadi bayang-bayang Pak Prabowo.
Bagaimana cara menghapus jejak masa lalu dalam kasus ini?
Yang jelas pastinya kita sudah masuk ke orde reformasi.
Orde reformasi ini adalah.
Merupakan koreksi terhadap Orde Baru.
Tidak akan mungkin Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Membawa Indonesia kembali ke Orde Baru.
Tidak akan mungkin yang dilakukan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Beliau berdua akan mengambil yang baik-baik dari zaman Bung Karno.
Pak Harto, Pak Habibie, Gus Dur, Bu Mega dan Pak SBY.
Yang baik kita ambil, yang jelek akan kita tinggalkan.
Itu yang akan dilakukan oleh Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Jadi narasi yang salah.
Kalau menyatakan bahwa Pak Prabowo akan membawa.
Kembali ke zaman Orde Baru.
Mas Donald harus tahu, saya ini presiden mahasiswa Trisakti.
Saya merasakan tembakan 12 Mei.
Saya merasakan tembakan Semanggi 1.
Dan 2. Gak mungkin kami membela Pak Prabowo.
Kalau Pak Prabowo akan membawa Indonesia kembali ke Orde Baru.
Ini penting catatan.
Mari kita lupakan narasi bahwa Prabowo Sandi akan membawa.
Indonesia kembali ke zaman Orde Baru.
Kita kasih kesempatan Samara untuk menanggapi dulu.
Ya, saya pikir itu adalah niat yang bagus ya dan kita harapkan.
Itu terjadi betul.
Tapi juga saya kira Pak Prabowo harus lebih tegas lagi bicara.
Soal masalah korupsi Orde Baru.
Karena bagaimanapun juga korupsi Orde Baru ini begitu kronis.
Ya Bang Andre, artinya saya kalau Bang Andre memang betul presiden mahasiswa.
ketika itu di trisakti dan merasakan demo
dan di dpr
dan di dpr
dan di dpr
dan di dpr
dan di dpr
dan di dpr
dan di dpr
dan di dpr
Saya kira Bang Andre mungkin lebih merasakan bagaimana KKN.
Di zaman Orde Baru itu begitu menindas.
Dan akhirnya menjadikan kita negara yang mengalami krisis moneter.

Dan narasi bahwa Pak Prabowo dekat dengan Orde Baru ini kan juga.
Tidak lepas dari orang orang di sekitar Pak Prabowo.
Tidak bisa kita pungkiri adalah bagian dari masa lalu.
Bagian dari rezim Orde Baru.
Dan bahkan Pak Prabowo sendiri mencerminkan Orde Baru itu sendiri.
Jadi komitmen itu harus mungkin kalau Pak Jokowi tegas.
Pak Prabowo harus dua kali lebih tegas untuk menunjukkan.
Bahwa Pak Prabowo tidak akan mengembalikan Indonesia ke masa Orde Baru.
pas order baru
Waktu kita tidak banyak.
Oke, singkat saja sebelum ke nanti.
Mental Orde Baru itu tidak mau membongkar kasus Novel Baswedan.
Itu mental dulu.
Prabowo Subianto 100 hari menjabat menjadi Presiden Republik Indonesia.
Mau siapa pun pelakunya, siapa pun backingnya akan ditangkap.
Diperintahkan ditangkap oleh Prabowo Subianto.
Baik, kita jangan bernarasi.
Kita sudah sampai ujung.
Nanti sebelum saya kasih kesempatan Bung Donald untuk memberikan kesempatan, saya mau.
saya mau tanya sedikit
Nanti akan Anda jawab dalam pertanyaan terakhir saya.
Saya akan ke Samara, kemudian ke Bung Andre dulu.
Nanti Bung Donald untuk menutup bagaimana melihat.
Seberapa masuk akal pendapat kedua kandidat ini.
Apa yang paling tidak mungkin, tidak masuk akal dari visi program?
Dan misinya Prabowo terkait dengan pemberantasan korupsi ini?
Samara, dalam perspektif Anda.
Yang paling tidak masuk
yang paling tidak masuk akal
Saya kira lagi-lagi bicara soal anti korupsi.
Tapi tidak bisa membuktikannya di tubuh partai sendiri.
dan mengatakan bahwa tidak akan mengembalikan kepada orang baru
padahal dikelilingi orang orang order baru
Saya pikir itu agak kontradiktif. Baik.
Bung Andre, pertanyaan sama, apa yang paling tidak masuk akal?
Dari penjelasan Samara tentang bagaimana visi program.
Dan misi Joko Widodo di pemberantasan korupsi.
Orang kasus Novel aja dibilang.
Apalagi mau mereformasi kepolisian.
Oke, Bung Donald terakhir. Saya
Samara supaya tahu ya.
Samara supaya tahu.
Samara bandingkan Partai Gerindra dengan Golkar.
Bandingannya dengan PSI dong. Loh, PSI.
PSI itu belum ada anggota DPR RI ya DPR.
Jangan salah, Sam.
Siapa tahu ya.
Samara dan kawan-kawan masuk DPR paling banyak malah ditangkap oleh KPK.
Insya Allah Insya Allah enggak. Kita belum tahu.
Kita belum tahu.
Yang kedua, Sam.
Ini terakhir ya.
Saya anak muda di Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Mimpi dan punya keinginan.
Kami akan mengusulkan kepada Pak Prabowo dan seluruh pimpinan koalisi.
Supaya Novel diusulkan oleh ketua menjadi ketua.
Kami juga punya mimpi.
Orang-orang seperti Bambang Wijoyanto kalau bisa.
Tapi ini hak prerogatif Pak Prabowo.
Kita usulkan menjadi jaksa agung.
Budi Adiputro punya durasi.
Saya Budi Adiputro punya durasi, Bung Doni.
Membersihkan itu harus pakai sapu yang bersih.
Saya juga harus sapu-sapu durasi kita.
Waktu kita nggak banyak, Bung Donald.
Hari Prabowo terpilih kemudian kasus Novel akan terungkap.
Bagaimana kalau itu tidak terjadi?
Berarti Pak Prabowo tidak komit.
Saya ikut Pak Prabowo bertahun-tahun, saya tahu persis.
Pak Prabowo selalu komitmen dengan janjinya.
Bu Nola, Anda tutup dengan bagaimana Anda menilai.
Tadi jawaban-jawaban kedua kandidat tadi.
Seberapa masuk akal, seberapa make sense?
Singkat saja, 30 detik.
Dua-duanya menurut saya adalah jubir.
Yang handal untuk menjelaskan.
Walaupun kemudian belum tentu juga.
Masing-masing kandidat akan menjelaskan hal yang sama.
Kalau Pak Jokowi ditanya secara personal.
Mungkin beliau akan mulai kelengkapan menyampaikan.
Ada yang menarik pidato.
Mungkin tidak sadar Mas Budi dan yang lain-lain.
Tadi beliau menyampaikan MLA dengan Swiss.
Tapi MLA itu tersebut adalah Mutual Legal Assignment.
Padahal bukan itu.
Jadi di pidato beliau itu ada yang keliru tadi sebenarnya.
Disampaikan dalam hari anti korupsi.
Mungkin pembisiknya salah.
Tapi intinya publik.
Sangat penting dan sangat perlu untuk mendengar.
Bagaimana komitmen?
Keduanya saya menyatakan adalah generasi baru.
Generasi milenial dalam politik.
Generasi milenial dalam politik itu harus berbeda.
Dengan generasi-generasi yang tua.
Yang menjanjikan sesuatu dan kemudian berbeda.
Antara dengan realitasnya.
Harapan politik kita ada di dua generasi ini menurut saya.
Oke, terima kasih Bung Donald.
Terima kasih Samara.
Terima kasih Bung Andre.
Waktunya tidak begitu banyak.
Tapi paling tidak masyarakat sudah melihat lah.
Bagaimana intisari dan juga komitmen.
Apakah komitmen janji betul-betul?
Atau memang itu hanya basa basi politik?
Pemanis bumbu-bumbu apa mecin-mecin sedap.
Lipstick politik untuk jelang pemilu ini.
terima kasih bung andrik
Terima kasih Samar.
Terima kasih, Bung Donald.
Demikian layar pemilu terpercaya kupas gagasan.
Pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.